Sebenarnya kenaikan harga bahan pokok menjelang Ramadan bukanlah hal yang baru.
Seolah kenaikan itu rutinitas belaka.
Namun apakah memang harus demikian?
Setiap jelang Ramadan, harga bahan pokok mesti melambung.
Sementara itu sejumlah langkah operasi pasar berikut dengan instrumen hukumnya.
Ternyata belum mampu mengontrol meroketnya harga pangan.
Di sini lagi-lagi muncul tudingan praktik mafia pangan bermain.
Benarkah demikian? Apa yang salah dari tata kelola pangan kita?
Kami mengulasnya dengan Kamser Lumban Raja, Komisioner KPPU.
Tulus Abadi, Ketua Pengurus Harian YLKI, dan Eni Sri Hartati, ekonom dari Indef.
Bapak, Bapak, dan Ibu, selamat malam.
Saya ke KPPU dulu, Pak Kamsar.
Apa yang menjadi telah KPPU sampai sejauh ini?
Apa praktek lancung yang mungkin bisa terendus?
Karena ya setiap tahun kan seperti ini begitu.
Ya, sebetulnya KPPU itu bukan.
Hanya tahun ini saja.
Kita memang fokusnya salah satu adalah pangan.
Kita memang konsentrasi penuh di dalam.
Karena ini pangan ini sangat strategis buat bangsa Indonesia.
Ada 250 mulut yang harus dikasih makan setiap hari.
Nah, untuk sebagai contoh aja.
Bahwa KPPU baru bulan lalu kan memutuskan perkara kartel daging ini.
Feedloter itu sudah dihukum.
Apa yang mereka lakukan?
Mereka melakukan penahanan pasokan waktu itu ya.
Ketika memang tadinya waktu ada drastis kuota turun tuh.
Dari 250 ribu sapi turun menjadi 50 ribu.
Nah, itu yang membuat mereka berspekulasi.
Jadi ada gerakan di antara mereka itu untuk menahan pasokan itu sehingga membuat harga naik.
Ini apakah mereka menguasai sekali ini urusan daging kita?
Penguasaan mereka itu berawal.
Sebetulnya karena kuotanya.
Nah, kuota itu yang menjadi pertanyaan pertama sebetulnya buat mereka juga.
Bukan hanya buat kita.
Bahkan pelaku usaha itu sendiri juga bertanya.
Atau orang-orang yang terlibat dari upaya membuat bangsa Indonesia kesulitan mendapatkan daging dengan murah?
Pejabat misalnya, politisi, TNI, Polri.
Kalau kita melihat rangkaian peristiwanya kan.
Kita udah menghukum 32 feedloter.
Mengaku akibat dari turunnya kuota.
Kuota itu dari siapa?
Kuota itu kan datangnya dari pemerintah.
Nah, jadi sebetulnya kebijakan inilah yang menjadi awal cerita.
Jadi sebenarnya kalau dari ceritanya Pak Kasnar tadi bisa disimpulkan yang menjadi biang kerok persoalan ini pemerintah.
Karena kalau kita menyalahkan katakanlah.
Buka kerannya kan tujuannya sebenarnya bagus kan sebenarnya.
Kuota dikurangi supaya produksi dalam negeri.

ya datanya benar dulu
Ini kan masalahnya kebutuhannya berapa, pasokannya berapa.
Nah, data ini yang sebenarnya saya masa kita nggak tahu persis kan nggak mungkin.
Nah, berarti kan memang ada kesengajaan gitu loh.
Jadi kan kasusnya 2015 kemarin itu sangat sangat tidak masuk akal, Mas Vito.
Begitu habis Lebaran itu harga terus terus menaik.
nah itu dikakibatkan
nah itu itu ada uang ini ini

Pengumuman dari pemerintah bahwa akan membatasi kuota.
Nah, siapa yang diuntungkan? Jadi kalau misalnya sekarang waktu itu.
KPPU menghukum feedlotter ini makanya menjadi debatable.
Feedloter melakukan itu karena kebijakan pemerintah.
Nah, kebijakan itu mestinya tidak bisa diadili gitu kan.
Nah, jadi sebenarnya ini yang kita harus selesaikan secara jujur.
Sebenarnya siapa gitu kan? Siapa?
Yang membuat dan menjadi trigger dari berbagai macam persoalan di carut marutnya tata niaga daging.
Indef melihatnya di mana? Apa namanya, hulunya di mana?
Pertama yang pasti ini problem yang utama yang namanya harga mengalami fluktuasi itu pasti pasokan.
Pasokan itu produksi.
Nah, sekarang ini yang menjadi persoalan, ada kebijakan-kebijakan diproduksi juga yang justru tidak masuk akal.
Katakanlah misalnya ada pembatasan untuk impor sapi bakalan.
Nah, sementara kita tahu persis di peternakan rakyat ini memang terbatas.
Mengapa terbatas? Mereka tidak ada insentif sama sekali untuk berternak, Mas Vito.
Mengapa? Pakannya mahal sekali.
Nah, pakan yang dan.
Bahannya impor.
Ketika kita nilai tukarnya kemarin terdepresiasi, ya pasti nggak ada yang bertahan untuk berternak untuk di peternakan rakyat.
Nah, sementara kalau ini turun berarti kan pasokannya harus ada substitusinya.
Nah, mestinya diperbesarlah yang di feedloter tadi gitu.
Di feedloter justru dibatasi oleh Kementan.
Jadi dalam negerinya belum siap, yang dari luar negeri sudah dicekik kerannya begitu.
Jadi sebenarnya pasokan tidak ada.
jadi urusannya tidak ada mafia nih
Nggak ada urusan mafia.
Mafia itu tumbuh.
Ini kan kayak penyakit nih.
Saya selalu mengilustrasikan bahwa jamur atau bakteri itu hanya tumbuh ketika kondisinya nggak steril.
Nah, yang membuat nggak steril ini yang harus bertanggung jawab.
Nah, Mas Tulus, ini kan sebenarnya kita bisa pahami lah begini ya.
Di saat season seperti ini orang banyak makan daging.
Sehari-hari kita makan tempe, makan telur, makan ikan barangkali.
Kalau misalnya nggak ikan ya tempe sama telur gitu ya.
Tapi sekarang ini harganya naik. Kita.
Kita mungkin sebagian bisa memahami.
Tapi sampai batas di mana kemudian bisa dipahami?
Sama seperti misalnya tuslah lah begitu ya.
Lebaran akan naik kalau misalnya Anda pulang kampung.
Ini kan kita nggak pernah tahu.
Pasar aja yang main.
Kalau tuslah itu kan masih controllable.
Kalau kenaikan-kenaikan harga ini khususnya daging kan uncontrollable.
Jadi sangat-sangat memukul konsumen sebagai pemakan daging atau pengguna daging.
Yang sebenarnya rasio pemakan daging.
Kita masih rendah. Kan.
Tadi bicara data sebenarnya harus diuji dulu.
Data kita itu sebenarnya data yang sahih yang mana.
Karena dulu Menteri Pertanian pada 2015 itu pernah mengatakan di sebuah stasiun TV.
Dia mengatakan setengah kilogram per tahun per kapita.
Nah, itu kan.
Makanya kemudian ini berimplikasi terhadap pasokan dan lain sebagainya.
Padahal minimal kita adalah 2,5 kg per tahun per kapita.
Jadi ada selisih yang sangat signifikan.
Sehingga ketika data salah.
Kemudian menentukan rencana berikutnya menjadi salah.
Ini yang kemudian berimplikasi terhadap harga-harga tadi.
Dan tadi kalau saya baca di apa namanya di CNN tadi tentang mata rantai yang panjang.
Sebenarnya itu lebih panjang lagi.
Karena ada middleman middleman yang tidak masuk dalam Baca.
Makelar, calon dan segala macam.
Entah pejabat atau apa.
Itu sebenarnya yang membuat harga daging sapi menjadi tak terkontrol dan mahal sekali.
Nah, tadi soal jamur ya.
Itulah yang menyebabkan menjadi jamurnya.
Tapi sekarang kita kan berharap pemerintah katakan bisa 80 ribu per kilogram.
Kalau saya pribadi, saya menyayangkan.
Kenapa ini muncul di saat harganya sudah 100.
Kenapa nggak di awal-awal diumumkan ketika Ramadan nanti harganya 80 ribu per kilogram?
Dan pemerintah akan menjawab.
Sebenarnya itu sudah lama ya.
Kan selalu dibandingkan bahwa harga daging sapi kita itu harusnya bisa sama.
Di Singapura dan Malaysia.
Antara 50, 55 ribu, 60, 70 ya.
Itu kan artinya.
Kenapa di sana bisa 60 atau lewat sedikit, tapi di kita sampai 100 lebih?
Karena di sana yang dikasih makan mulutnya sedikit.
Di sini mulutnya banyak sekali.
Sebenarnya itu sudah fakta ya.
Fakta yang kemudian kalau memang serius untuk diturunkan.
Itu mestinya satu tahun sebelumnya sudah disikat jamur-jamurnya itu.
Baik, kita akan bahas jamur-jamur itu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mari kita lanjutkan perbincangan ini.
Ternyata kalau kita lihat kan bukan hanya daging.
Tapi juga ada telur, ada cabai, ada.
Nah, ini akan menjadi domino efek nih nanti.
Saya nggak tahu beras juga akan naik kah harganya apa segala macam.
Nah, ini kan seperti kami publik dimanfaatkan hanya untuk kepentingan.
Keuntungan segelintir orang.
Mumpung kalian akan makan lebih banyak daging, mumpung produksi.
Mumpung konsumsi telur lebih banyak, cabai lebih banyak.
Kami naikkan harganya supaya kami mendapatkan keuntungan lebih banyak dari kalian.
Kan sebenarnya begitu.
Nah, dari KPPU sendiri melihat ini sebagai tindak yang menyimpang.
Dari sejumlah pihak.
Ya, tidak juga ya, Mas.
Kalau kita melihat bahwa ini bukan peristiwa dadakan.
Ini kan peristiwa yang berulang tahun per tahun.
Artinya memang mafianya sudah dari tahun ke tahun sudah semakin pintar gitu.
Tapi sebaliknya kalau negara hadir artinya setiap tahun sudah bisa di.
Plan untuk tahun berikutnya.
Berapa sih kapasitas, katakanlah tingkat konsumsi kita berapa sih sebetulnya setiap hari Lebaran?
Pak Kamsar tadi bicara soal ayam juga tadi.
Jadi setelah kami.
Memutuskan perkara daging ya, dan sudah 32 feedloter dihukum itu.
Sekarang kita sedang perkarakan soal ayam.
Memang agak berbeda sedikit.
Kalau di ayam ini betul-betul terjadi semacam betul-betul bebas betul ini.
Negara tidak hadir?
Kehadirannya menurut saya harus lebih diperjelas.
Karena misalnya kalau di ayam ini, Mas.
Ada ayam itu namanya great grandparent.
Hanya satu tuh.
Itu ada beberapa memang yang importer.
Tapi turunannya itu yang menghasilkan ayam yang kita makan itu kan adalah parent stock.
Nah, ini ada perusahaan, ya memang struktur pasarnya ini oligopoli ya.
Dan sayangnya mereka menguasai ini dari hulu sampai ke hilir.
Bahkan bukan hulu lagi.
Bahkan lebih ke hulu lagi ke pakannya.
Sampai ke live bird atau ayam potong.
Mereka kuasai sedemikian dan.
Karena perkaranya sekarang lagi berlangsung memang seru.
Apa apa yang kita temukan, informasi yang kita temukan di persidangan itu luar biasa.
Saya jadi ragu kalau kayak gini semua ya, ayam kita import, sapi kita import.
Itu lebih spesifik lagi, Mas.
Ya, karena tidak ada kedaulatan dalam hal.
Makanya saya jadi ragu negara kita tuh sebenarnya negara kaya atau negara kere sih sebenarnya kita impor semua.
Kedaulatan itu kan memang sebenarnya menurut saya didesain untuk ketergantungan pada impor.
Artinya memang ada desain kan?
Karena mestinya kita bisa sekali untuk mandiri di daging sapi sekalipun kalau memang dipersiapkan minimal 5 tahun.
Kita pilih aja satu pulau yang ada lah dari 17.000 sekian gitu.
Itu lebih bisa sebenarnya.
Kenapa, Mas?
Seperti itu, Mas?
Apa YLKI melihatnya itu dari tahun ke tahun kan?
Dan ini bukan hanya rejimnya siapa.
dari rejim ke rejim kita mengalami hal yang sama
Di tahun ke tahun ini kan kita sering dinabubukan bahwa ini soal supply demand.
Padahal ada struktur pasar yang menurut saya memang salah dan memang dibuat salah ya.
Tadi ketergantungan impor yang terus menerus, mafia impor dan seterusnya yang kemudian ini dilanggengkan.
Jadi memang ada logika gini, Mas Vito, bahwa sampai kapan pun Indonesia tidak akan kompetitif untuk daging misalnya.
Sampai kapan pun Indonesia tidak akan kompetitif untuk kedelai gitu kan.
Nah, ini kan konyol gitu loh.
Karena padahal apa?
Jadi kalau sampai kita mempunyai ketergantungan pasokan dari impor, sudah pasti akan carut marut seperti ini.
Karena sekalipun ada di pasar.
nah kalau kita
Nah, sehingga kalau kita sampai impor.
Ya, sampai impor.
Impor pangan itu pasti kita akan sangat tertekan gitu.
Pasti akan mengalami suatu hubungan kerjasama perdagangan yang antara inferior dan superior.
Seperti halnya misalnya kita sekarang dengan Amerika kan.
Kalau nggak mau ikut TPP ya sudah, Amerika nggak mau kerjasama bilateral dengan Indonesia.
Ya, ada yang kontroversial ya, Mas, ya.
Kalau daging itu jelas memang mau nggak mau harus impor karena memang kita nggak cukup sapi lokalnya.
Kalau ayam, mereka nyatakan kita sudah.
Bukan hanya cukup, tapi sudah menurut mereka oversupply.
Jangan lupa beberapa saat yang lalu.
Kementerian Pertanian memutuskan harus ada afkir dini kepada parent stock.
Indukan ayamnya gitu kan.
Karena dianggap sudah over supply.
Tapi kenapa naik juga ya?
nah itulah pertanyaannya
Makanya kita
Jadi kontroversi jadi.
Tolong cerahkan saya lah.
Pakan itu kan setahu saya zaman saya dulu kita.
Jagung, beras itu kan bisa diberikan pakan begitu ya.
Mungkin teknologi sudah semakin canggih sehingga harus ada bahan baku yang kita tidak punya.
Harus kita import dari luar?
Nah, yang itu yang kemarin menjadi pemicu harga pakan.
Naik itu apa?
Tiba-tiba Menteri Pertanian barang sudah di atas laut.
Nggak boleh impor jagung.
Nah, sehingga apa?
Sehingga untuk sumber pakan ternak ini kan menjadi mahal. Mahal.
Dan kalaupun ada, akhirnya diganti ke gandum.
Jadi betul bahwa impor jagung menurun.
Tapi impor gandumnya meningkat gitu kan.
Nah, ini yang kebijakan inkonsistensi kebijakan seperti inilah yang menjadi problem.
Sekarang mari kita petakan deh.
Sekarang isunya.
Kita kan berharap banyak sih sama Pak Jokowi dan jajarannya begitu kan.
Ini kan yang dipilih dengan suara populer dan lain sebagainya.
Dan sejak awal mempunyai komitmen.
Iya, komitmennya jelas.
Tapi kan kita lihat ini berarti ada yang salah dari cerita tadi.
Bahwa yang dari luar ditahan padahal di dalam sebenarnya nggak cukup.
Sehingga ini akhirnya ada scarcity, ada keterbatasan dari pasokan gitu kan.
Jadi ini memang komitmen untuk segera mewujudkan swasembada pangan tadi.
Tapi caranya jangan manipulate data gitu loh.
Ada arah ke sana memanipulasi data?
Kalau tadi tiba-tiba.
Atau salah hitung aja Mbak ini sebenarnya?
Ini tadinya maunya ini digerojok lebih semangat produksinya.
Ini kan ekonomi ya Mas Vito.
Jadi kan ketika misalnya tadi kasus ayam.
Tiba-tiba dibilang surplus, terus ada instruksi untuk afkir dini.
Nah, begitu akhir dini ada yang namanya harga langsung melonjak.
Terus siapa yang diuntungkan?
Karena ada yang diuntungkan ini.
Nggak mungkin kan kebijakan itu diambil gitu kan semena mena gitu kan.
Nah, ini yang selalu menjadi pertanyaan kita.
Sehingga ini yang perlu betul-betul gitu kan.
Betul betul ada evaluasi yang menurut saya siapa yang diuntungkan tadi.
Ini pertanyaan simpel aja lah, Mas Tulus.
Bisa nggak sih pemerintah bilang begini?
Oke, ini Ramadan pasokan konsumsi akan meningkat.
Biasanya harganya katakanlah 80.000, 90.000, boleh naik jadi cuma 100.000 misalnya begitu.
Dan itu akan bertahan terus.
Artinya ada upaya untuk penetapan pagu untuk harga-harga.
Harga referensi ada di Kementerian Perdagangan.
Asal tadi pasokannya cukup nggak? Ya, karena
Kalau mekanisme dipaksa?
Bukan dipaksa.
Pertanyaannya soal ini supply.
Ini pasokan atau sebenarnya dihengki-pengkikan oleh orang-orang.
Kemudian ditahan tuh daging dan lain sebagainya.
Karena kalau Pak Jokowi mengatakan Rp80.000 per kilo ya nanti endingnya sebenarnya impor.
Pada akhirnya impor.
Dan Nipol itu ya akhirnya lagi-lagi melemahkan rencana untuk swasembada.
Ya, karena sebenarnya kan isu swasembada sejak zaman Pak SBY.
Pak SB sudah melakukan itu, tapi kemudian tidak terurus dengan baik dan akhirnya gagal.
Nah, sekarang Pak Jokowi pun mentarjetkan itu.
Dan dari sisi timing sebenarnya perlu waktu minimal.
Katanya 5 tahunan.
Nah, sekarang ini sudah lewat dan kalau menggadang-gadang untuk swasembada juga berat.
Ada dua hal kan di sini kan.
Ada salah urus dari pemerintah, tapi juga kita menghadirkan KPPU karena KPPU juga mendapatkan temuan-temuan.
Walaupun pada akhirnya soal kuota dan lain sebagainya.
Kita pengen tahu deh sebenarnya prakteknya seperti apa, misalnya di ayam itu konkretnya seperti apa.
Sampai pada akhirnya harganya tinggi sekali di pasaran.
Tapi nanti Pak dijawabnya, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Baik, oke, kita lanjutkan.
Gimana Pak, konkret apa namanya fraud yang terjadi sebenarnya di ayam saja misalnya?
Iya, jadi makanya kalau KPPU dari awal itu langsung merumuskan langkahnya begini.
Kita mau mereform marketnya deh.
Supaya kita ini semua nggak galau gitu ya.
Pasar itu direform dengan pertama kebijakan yang harus diperbaiki supaya menjadi pro kepada persaingan.
Yang membuat lebih efisien dan lebih transparan nih bisnis di Indonesia ini.
Karena misalnya kalau kita tanya ya informasi yang sudah didapatkan di persidangan, jadi nggak apa-apa saya share di sini ya.
Bahwa ternyata ada tim ad hoc misalnya yang menentukan entah dari mana mereka peroleh data-datanya.
Mereka mampu merumuskan bahwa karena demandnya seperti ini, maka supply-nya seperti ini.
Tapi ketika kita kejar di persidangan, bagaimana mereka menentukan sisi konsumsinya dan sisi supply-nya.
Ternyata nggak ada data yang bisa dianggap sahih secara akademis ya. Tidak ada.
Nah, itulah awal menurut
Ad hoc itu pemerintah, CQ pemerintah.
Nah, harusnya kan pemerintah.
Nah, lucunya ini diberikan kepada kaum profesional.
Dari.
Para pelaku usaha yang tadi.
Oke, jadi mereka-mereka juga dong ya yang ngatur negara.
Kalau pelaku usaha bukan profesional dong.
Jadi pegawainya deh kalau mau lebih tepat.
Maksudnya nih, jadi artinya sisi berapa angka supply dan berapa angka konsumsi ini jadi bias jadinya.
Oke, itu yang kemudian direkomendasi ke pemerintah atau enggak?
Bagaimana kita mau mempercayai sebuah kebijakan? Ya.
Kita mengambil kebijakan berdasarkan data-data yang kita pun tidak yakin.
Jadi level of quality daripada kebijakan itu ya.
Daging juga berlaku seperti itu?
Nah, daging kan modelnya beda karena memang ada pasokan dalam negeri dan ada pasokan luar negeri.
Kalau daging yang kami lihat salah satu kelemahannya adalah memang sulitnya menentukan berapa sih sebetulnya potensi ya.
Potensi daging sapi yang dipegang oleh rakyat itu.
Kemudian yang belum dipelajari adalah kapan sih sebetulnya peternak tradisional ini mau melepaskan sapinya.
Apakah pada saat hari raya atau malah dia bilang enggak, saya.
Ini ketika anak saya mau sekolah.
Jadi harusnya ada harusnya penelitian yang secara khusus dibiayai oleh Kementan untuk itu.
Sehingga dia memiliki basis data yang kuat.
Itu yang menurut kita belum dilakukan.
Jadi bagaimana kita membuat kebijakan yang bagus kalau datanya aja nggak akurat.
Kalau cabai, kemudian bawang dan lain sebagainya itu beda lagi cerita.
Ya, bahwa juga sama di Indonesia ini kan katakanlah. Kita nggak
Khususnya bawang merah loh ya. Impor bawang merah. Bawang merah.
Kalau bawang putih sih kami udah kan udah perkara kan di.
Kalau bawang putih oke lah itu impor.
Jadi itu masalah ini soal bagaimana mengatur kuotanya kalau itu.
Tapi kalau bawang, kita kan ada Brebes.
Ada Jawa Timur juga ya di daerah Malang sana, antara Surabaya dan Malang itu.
Ada sentra produksi di sana.
Terbukti pada saat panen mereka, ya tidak hadir juga negara untuk katakanlah membeli.
Bahkan kemarin ada kasus kan yang sudah berjanji mau membeli tapi tidak merealisasi.
Kalau bawang putih sudah lupakan lah ya, bawang putih kita.
Oke lah, kalau kita harus fair dong.
Kalau di Indonesia nggak tumbuh, mana juga kita harus paksakan ya.
Nah ya oke, kalau kayak gitu ini kita lihat kan ke depan nih nanti nih.
Satu tahun lagi apakah kita akan ngumpul seperti ini lagi?
Bagaimana jalan keluarnya dari sisi tata kelola misalnya?
Ya, tata kelola harus dimulai dari hulunya dulu.
Jadi bagaimanapun pangan ini ketersediaannya harus cukup.
Ketersediaan cukup itu berarti harus memacu produksi.
Produksi itu tidak hanya angka statistik.
Nah, jadi selama permainan di data statistik ini terus terusan dilakukan.
Maka inilah yang menjadi ruang tadi.
Ruang untuk munculnya para spekulan.
Karena begitu pemerintah data yang salah gitu kan, data yang tidak valid.
Nah, ini yang menyebabkan penentuan tadi berapa kebutuhan impor.
Berapa kebutuhan yang harus dipasok untuk pemenuhan konsumsi tadi menjadi bias.
Dan itu juga tidak konsolidatif gitu ya antara satu lembaga ke lembaga lagi yang kemudian.
Nah, itu yang kita curigai justru menjadi kesengajaan gitu loh.
Karena dengan data yang
Lembaga pemerintah kan?
Mereka menyengajakan untuk kepentingan.
Kepentingan yang punya vested interest.
Yang bisa diuntuk yang.
Yang mendapatkan keuntungan tentu.
Jadi gini, Mas.
Siapa pun ya tadi yang memunculkan, yang akhirnya muncul yang kita selalu kambing hitamkan ini kan.
Ada mafia atau kartel atau apa pun gitu kan.
Itu hanya bisa tumbuh ketika terjadi disparitas data tadi.
Kalau data ini firm, data ini valid.
Maka tidak ada ruang mereka.
Untuk bermain spekulasi.
Tidak mampu satu hal.
Disengaja satu hal.
Tidak validnya data ini karena kita tidak mampu mencari data yang valid.
Atau karena memang disengaja?
Nggak terlalu canggih kita ternyata ngitungnya.
Memang ada dua sebab mengenai data ya.
Jadi data ini kan memang yang mempunyai kewenangan ini BPS.
BPS memang punya kelemahan, Mas Vito.
Jadi BPS ini tidak melakukan survei secara betul betul data primer.
Data yang dikumpulkan BPS data sekunder.
Data sekunder ada banyak kelemahan.
Datanya dari kepala dinas kepala dinas.
Kepala dinas pasti harus sesuai dengan target.
Kalau nggak sesuai target pasti.
Dia punya masalah.
Di masalah gitu.
Itu data sekunder itu tidak diverifikasi?
Nah, memverifikasinya kan harus dengan data primer.
Ini memang satu kelemahan di dalam pendataan kita.
Kalau misalnya ini terjadi terus menerus ya akan begini terus menerus.
Akan selalu berulang.
Kita pasti akan ngobrol begini setiap Ramadan berarti. Mestinya ini kan ada satu katakanlah evaluasi.
Jadi kalau misalnya tahun kemarin dengan menggunakan data itu salah.
Artinya salah itu terus terjadi gejolak harga.
Mestinya ada konsolidasi dong antara pemangku kepentingan ini.
Terutama pemerintah yang mempunyai kewenangan untuk memutuskan ini.
Tidak terus menerus menggunakan data yang tidak valid tadi gitu.
Artinya kan makanya kalau tetap ini sudah tahu datanya tidak tepat.
Tapi dipakai terus untuk basis kebijakan.
Direncanakan tidak akan pernah sampai.
Ya, artinya ini kan kita publik jangan disalahkan kalau menuduh bahwa pemerintah juga melakukan pembiaran.
Daging saja kita bicara tentang.
Ylki yakin nggak itu akan tercapai?
Ya, tergantung solusi yang diberikan.
Kalau solusinya kemudian.
Pasar katanya.
Solusi instan dengan impor daging beku bisa jadi.
tapi kan itu tidak mengecekan persoalan
Pasar yang dimaksud ya?
Iya, operasi pasar.
Tapi itu kan solusi jangka pendek.
Dan itu kan terulang.
Cuma persoalannya yang terkait data.
Kalau saya pernah diskusi.
Sebenarnya kita sudah swasembada daging kalau minus Jabodetabek.
Kalau dikurangi Jabodetabek.
Sebenarnya kita sudah berdaulat.
Dengan peternakan rakyat itu.
Yang menjadi penyakit ini adalah Jabodetabek yang katanya setiap bulan itu butuh 40.000 ekor sapi.
Oke, tapi sebentar deh gini.
Itu artinya sebenarnya konsumsi daging kita di luar Jabodetabek itu tidak besar berarti.
Tidak membanggakan juga sebenarnya kan.
Sumber protein bisa banyak ya.
Dan kedua yang saya kira juga sering dilupakan itu soal infrastruktur.
Jadi pengangkutan atau transportasi.
Jadi misalnya gini.
Katanya cuma punya satu kaki.
Sapi dari NTT itu jauh lebih sulit masuk ke Jakarta daripada sapi dari Australia.
Nah, itu harus diatasi.
Dan itu yang membuat ongkos kemahalan yang kalau kita mendatangkan sapi dari NTT, dari NTB karena tidak ada kapal yang bisa mengangkut yang lebih kapasitas banyak atau lebih berperikewanan.
Sementara Australia bisa mendatangkan sapi ke Jakarta dengan satu kali angkut 30.000 ekor sapi.
Dengan kapal yang jauh lebih bagus dibanding kapal manusia kita.
Nah, itu yang harus di satu hal yang diatasi juga.
Karena kata kuncinya satu.
They mean business artinya kan sebenarnya.
Mereka serius menanganin.
Atau kita bisa minta tolong Bu Susi barangkali daripada menenggelamkan kapal-kapal yang ada, kita bisa pakai kapal itu untuk mengangkut sapi misalnya.
Malah tenggelam sapinya nanti.
Ya, gimana?
Tapi yang penting juga memang.
kita kan harus mulai berbicara
Harus mulai berbicara diversifikasi pangan.
Jadi protein ini kan tidak hanya sapi.
Bahkan sapi kan sekarang Mas Vito sudah mungkin sudah mulai mengurangi karena sumber kolesterol.
Bu Susi ini yang harus berperan.
Nah, cuman persoalannya sekarang kebijakan-kebijakan Bu Susi yang sangat.
Itu ternyata juga tidak berdampak kepada peningkatan.
Suplai. Bukan.
Ikan. Nah, jadi.
Juga menumbuhkan produktivitas di nelayan sekaligus juga di industri-industri perikanan.
Nah, ini yang harus.
Evaluasi why-nya itu harus diselesaikan.
Apa, sekalipun misalnya masyarakat kebanyakan kita makan rendangnya kan juga kalau Lebaran.
Itu minimal kalau memang tidak terpaksa benar benar tidak terakses mereka, mereka masih bisa.
Ya, saya setuju.
Artinya kan sebenarnya gini, buat saya usulan Mbak Eni itu bagus buat bangsa, tapi kan domainnya.
Kita dong untuk memilih daging dan kita nggak boleh ya udah kalau misalnya mau daging harganya.
Mahal. Itu ya kan itu nggak jawaban.
Negara gitu kan.
Perilaku konsumsi kita itu kan dalam konteks konsumen minimal ada dua, aksesibilitas dan.
Nah, dua itu yang harus dipenuhi oleh negara.
Aksesibilitasnya seperti apa dan afordabilitas atau keterjangkauan.
aksesibilitas atau tidak
Campaign jangan makan daging.
Makan ikan saja, bla bla bla.
Ya, itu langkah berikutnya karena memang tadi diversifikasi pangan itu menjadi penting.
Karena sebenarnya pelajaran yang sangat baik dari kita, misalnya kita tergantung dengan.
Beras misalnya, sehingga tidak bisa dengan komoditas pangan yang lain.
Akhirnya makan roti impor juga kan.
Ya kan banyak sumber-sumber karbohidrat atau protein yang bisa ditanam dengan sangat baik.
Di Protumi Indonesia.
ya kalau kppu melihatnya begini mas
KPPU melihatnya begini, Mas.
Makanya saya katakan tadi harus ada market reform, di antaranya memang struktur pasarnya.
Ini Bu Ani lebih jago menjelaskan ini sebetulnya.
Struktur pasar kita tuh memang lihat kalau di ayam cuma duopoli boleh disebutkan gitu kan.
Atau oligopoli hanya 3, 4, 5 pemain besar di situ.
Ini kan kemudian Pak, saya potong sebentar.
Ini kan kemudian menginspirasi kita, ya sudahlah ditangani negara saja sudah, swasta juga.
Terlalu banyak main-mainnya sama publik, akhirnya publik juga nggak ini?
Ya, tapi kan kita ketahui bahwa negara tujuannya bukan berbisnis kan. Betul.
Nanti lama-lama kita jadi negara totaliter lagi kan.
Itu sudah, itu langkah mundur saya kira.
Lebih bagus kita tata lagi tadi.
Pertama, harus ada regulatory review yang memberikan kebijakan ini tidak memihak lagi kepada misalnya.
Hanya dua atau dia dia saja yang main di situ, dua tiga pemain.
Harus dibuka lagi kesempatan kepada new entrants atau pendatang baru di bisnis ini yang bisa.
Tidak harus takut-takut, berani nggak nyoba nih, berani nggak nyoba.
Karena apa? Dia merasa sulit masuk ke situ.
Dan diberikan insentif sama pemerintah.
Kasih insentif sama pemerintah, nah tinggal KPU mengawasi perilakunya.
Kalaupun diserahkan ke negara, misalnya Bulog, itu belum tentu bisa.
Karena misalnya sapi, dia punya kandang nggak untuk impor sapi itu?
Itu juga wacana yang kemarin.
Ya, karena ketika impor itu kan tidak boleh langsung dipotong kalau sapi.
Dia harus 3-4 bulan disterilkan di sini atau digemukkan, baru boleh dipotong.
Nah, Bulog nggak punya.
Kalaupun ada nggak cukup.
Ya, yang punya swasta.
Itu juga persoalan yang harusnya dipikirkan untuk kalau kita mau serius soal mengatasi pasokan apalagi soal swasembada.
Jadi bagaimanapun kita pinginnya ini ada keseriusan gitu loh dari pemerintah untuk kebijakan-kebijakan ini hanya tidak sekedar hanya pencitraan.
Hanya sekedar merespon dari keluhan masyarakat.
Tapi menyelesaikan problem ini dari problem hulunya gitu, dari problem fundamentalnya.
Jadi sekali lagi untuk pangan ini yang paling utama segera dilakukan adalah desain kebijakan untuk meningkatkan produksi.
Apa pun lah, dari komoditas apa pun.
Nah, kedua adalah tata niaga tadi.
Jadi tata niaga dan produksi ini satu yang kausalitas.

Jadi ketika sisi produksi ini tidak punya insentif ekonomi, maka jangan pernah harap mereka akan tertarik untuk melakukan produksi.
Jadi ini kan sudah terbukti.
Jadi berbagai macam harga pangan naik, tetapi tidak ada peningkatan produksi.
Jadi ini kan satu hal yang tidak masuk akal.
Nah, sehingga ini yang harus diselesaikan problem ini kan problem struktural ya.
Yang harus benar-benar diselesaikan.
Memang tidak bisa dalam jangka yang sangat pendek.
Tetapi komitmen ini jangan hanya sekedar muncul ketika ada persoalan gonjang.
Reaktif jadinya begitu ya.
Mudah-mudahan kita tidak ketemu lagi Tahun depan. Iya, tahun depan.
Kalau ketemu lagi dalam waktu satu bulan ada yang lebih salah lagi.
Kalau misalnya kita ketemu lagi ternyata harganya jadi 300 ribu per kilogram.
Tapi yang jelas kalau misalnya kita ketemu lagi, bapak-bapak dan ibu, ada yang salah berarti.
Negara salah urus.
Mudah-mudahan tidak salah urus lagi.
Terima kasih atas waktunya dan kita berharap harga akan segera stabil.